Selanjutnya, mari kita simak bersama sambutan Presiden Republik Indonesia, Bapak Joko Widodo.
Selamat siang, salam sejahtera bagi kita semuanya.
Yang saya hormati Pak Menteri ATR BPN, Pak Menteri Menpan RB, Pak Menteri PU,
Gubernur Provinsi Jawa Timur, Bupati Kabupaten Banyuwangi.
Bapak Ibu sekalian, seluruh penerima sertifikat yang saya hormati, yang saya cintai, yang saya sayangi.
Sudah terima ini semuanya?
Ini tadi Pak Menteri ATR BPN menyampaikan yang menerima di Banyuwangi adalah 10.300.
300 bidang tanah yang sudah diberikan sertifikat.
Sebentar, ini belum saya hitung, diangkat lagi, dihitung.
Kalau nggak dihitung itu nanti ini pada ngumpul.
Dan supaya tahu Bapak Ibu semuanya, saudara-saudara semuanya,
Sertifikatnya sekarang seperti ini.
Ini yang sertifikat paling baru namanya sertifikat elektronik.
Kalau yang tadi digambar waktu di layar tadi.
Yang agak tebal itu sertifikat lama.
Sertifikat baru seperti ini.
Di sini ditulis bidang tanah pemegang hak siapa.
Alamatnya di mana ada semuanya di sini.
Ini sertifikat hak milik yang paling baru sekarang seperti ini.
Jangan nanti dibanding-bandingkan dengan tetangganya.
Loh, tetangganya kok, tetangga saya kok sertifikatnya tebel.
sesuai janji yang saya sampaikan
Dan sesuai janji yang saya sampaikan.
Ini adalah redistribusi tanah yang paling besar di seluruh Indonesia di Banyuwangi ini.
Ada yang bekas lahan hutan.
Ada juga yang bekas lahan HGU.
Semuanya sudah diserahkan kepada Bapak, Ibu, dan saudara-saudara.
Semuanya. Nah, seneng boten? Seneng boten? Seneng boten?
Sing mboten seneng dapat sertifikat.
Saya beri sepeda. Senang.
Enggak pegang sertifikat sudah sejak tahun 1938 panjenengan niku.
Berarti 85 tahun nggak pegang sertifikat.
Kalau seseorang punya lahan tapi enggak punya sertifikat,
Kalau terjadi sengketa kalah, panjenengan pasti kalah.
Mboten pegang napa-napa niki nggen kula, mboten. Oh.
Nggak pegang ini mau apa?
Tapi kalau sudah pegang yang namanya sertifikat ini,
Mboten, Pak, niku gadahan kula niki sertifikat enten.
Ini sertifikatnya ada, luasnya ada, gambarnya di sini ada.
Karena yang terjadi 10 tahun.
Saya menjadi presiden itu kalau ke daerah, masuk ke desa, masuk ke kampung.
Isinya hanya sengketa tanah.
Urusan sengketa tanah, urusan konflik tanah.
Karena napa? Panjenengan mboten pegang yang namanya sertifikat.
Setelah saya cek di BPN benar.
Dari 126 juta yang harusnya lahan-lahan itu pegang sertifikat.
Yang megang baru 46 juta.
Berarti tesih pinten? Masih 80 juta yang belum pegang.
Juta seluruh Indonesia belum pegang sertifikat.
Setahun bisa membuat sertifikat berapa?
Kalau 80 juta, setahun mau 500 ribu.
Berarti penjenengan nunggu.
Siapa yang mau nunggu 160 tahun maju, saya beri sepeda.
Wah, ini nggak bisa ini.
Sehingga saya perintah saat itu kepada Menteri BPN.
Dengan segala cara apa pun.
Saya minta setahun lebih dari 10 juta.
Apalagi sekarang sertifikat elektronik seperti ini.
Dengan digitalisasi semakin cepat lagi.
Tadi Pak Menteri BPN menyampaikan.
Di sana ngurusi mafia, masih.
Tapi sudah sangat berkurang sekali.
Sertifikat dan
Kalau enggak meleset-meleset ya tahun depan lah.
Presiden baru nanti biar ngurus sisa sedikit.

Oh, paling-paling tinggal sisanya mungkin 3 juta atau 6 juta paling.
Syukur-syukur bisa tahun ini rampung semuanya.
Karena menterinya masih muda.
Nggih.
Kalau sudah pegang sertifikat.
Nggih mboten?
Siapa yang mau menyekolahkan ini?
Ini dipakai agunan gitu loh.
Dibawa ke bank untuk agunan.
Jangan itu pinjaman, alhamdulillah.
Ini ya.
15 juta untuk beli sepeda motor.
Mboten mungkin saged nyaur panjenengan.
Nggak mungkin bisa mengangsur.
Kalau Bapak Ibu pinjam dapatnya
Gunakan seluruhnya untuk modal kerja.
Jangan sekali-sekali dipakai untuk beli barang-barang konsumsi.
Entah TV, entah kulkas.
Dibelikan barang-barang seperti itu.
Kalau sudah kita berusaha.
Dapat untung ditabung silahkan.
Mau beli kulkas baru silahkan.
Mau beli TV gede silahkan.
Bukan dari uang pokok pinjaman langsung dibeli.
Nggih mboten?
Jadi ini disekolahkan enggak apa-apa.
Untuk jaminan enggak apa-apa.
Tapi kalau sudah dapat uang pinjaman itu.
Gunakan untuk modal usaha.
Apa?
Wah, tunjuk jari semuanya.
Tunjuk jari yang hafal Pancasila.
Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebentar, belum disuruh sudah.
Dusun Sumberjambe, Kecamatan Bangur.
Sidoarjo. Sinten, Bu sinten?
Bu Supami, sertifikat sudah dipegang ya.
Terus mau dipakai apa?
Oh, untuk pemukiman, ini pemukiman.
Ya mungkin enten anune.
Tidak ada, Pak. Tidak ada, nggih pun.
Kemanusiaan yang adil dan
Kerakyatan yang dipimpin oleh
Keadilan sosial bagi seluruh.
Perkenalkan, nama saya Agus Kurniawan.
Pancasila 1. Ketuhanan yang
4. Kerakyatan yang dipimpin.
Yang dipimpin oleh hikmat.
Pas duduk. Tapi kalau sudah naik
Enggak sekali dua kali.
128 yang sudah mendapat sertifikat.
Yang 68 hektar masih belum.
Kecamatan Bangorejo, Pak.
Sebelum Bapak turun dari jabatan.
Coba Bu Pami ini nyuruh-nyuruh presiden ini.
Ibu, udah dicatat nih ya.
Nanti saya sampaikan ke Pak Menteri BPN.
Sekretarisnya nanti biar dicek di lapangan.
Agar semuanya disimpan baik-baik.
Gunakan untuk hal yang produktif.
Wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.
Sebagai ungkapan rasa syukur kita.